Informasi selanjutnya, jelang konser Dewa 19 di Grand City Convention Hall tanggal 10 Maret 2019.
Al Dandul menemui ayahnya Ahmad Dhani di Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Medaeng, Waru, Sidoarjo pada Sabtu siang.
Tim kuasa hukum hingga saat ini masih berusaha agar Ahmad Dhani dapat hadir dan turut bermain dalam konser yang bertajuk Tribute to Ahmad Dhani.
Menggunakan kendaraan yang berbeda, Abdul Qadir Jailani atau biasa dipanggil Dul dan Al-Ghazali mengunjungi ayahnya di Rutan Kelas 1 Surabaya di Desa Medaeng, Waru, Sidoarjo, Sabtu siang.
Selain untuk melihat kondisi ayahnya, kedatangan Dul dan Al ini untuk membahas konser Dewa 19 bertajuk Tribute to Dhani yang rencananya digelar di Grand City Convention Hall pada 10 Maret 2019.
Hingga saat ini tim kuasa hukum mengaku masih berusaha agar Dhani dapat hadir.
Dan turut bermain dalam konser tersebut.

Konser apa itu? Dewa 19 di Grand City. Nanti rencananya Dhani.
Kita masih proses pengajuan untuk pinjam untuk keluar nanti untuk hadir.
Nanti tergantung dari Polda dikabulkan.